Presiden Joko Widodo telah menaikkan peraturan pemerintah nomor 77 tahun 2019.
Tentang pencegahan tindak pidana terorisme dan perlindungan terhadap penyidik.
Penuntut umum, hakim, dan petugas pemasyarakatan.
Peraturan ini diharapkan bisa menekan munculnya radikalisasi dengan cara.
Memberdayakan masyarakat lewat kesiapsiagaan nasional.
Dan selain itu pemerintah juga telah menerbitkan surat keputusan bersama.
Tentang penanganan radikalisme aparatur sipil negara yang menimbulkan pro dan kontra di masyarakat.
Lalu apa urgensi dari munculnya Perpu dan SKB ini?
Untuk membahasnya sudah hadir di studio CNN Indonesia.
Pelaksana tugas Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP.
Selamat malam, salam Pancasila.
Terima kasih Pak Haryono sudah hadir malam ini.
Dan Wakil Ketua Lembaga Perguruan Tinggi Nahdlatul Ulama Syafiq Hasim.
Pak Syafiq, selamat malam.
Terima kasih Pak sudah hadir malam ini.
Dan aktivis muda PP Muhammadiyah Mustafa Nahrawardaya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah hadir malam ini.
Oke, topik besar kita ini tentang PP nomor 77 dan juga SKB Menteri begitu ya.
Dan tadi juga di DPR sempat ini ya Pak ya, apa namanya, sudah dibahas begitu bersama-sama.
Kita fokus bagaimana kemudian regulasi ini lahir dari.
Apa namanya, indikasi radikalisme yang muncul belakangan.
Khususnya kepada ASN dan juga diagnosa diagnosa yang sudah dilakukan oleh pemerintah khususnya.
Lebih lanjut kita ingin memahami, Pak.
Seperti apa sih sebenarnya diagnosa yang dilakukan sehingga kemudian narasi radikalisme ini muncul dan
Sasarannya itu apa sebenarnya dan siapa sebenarnya?
Objek radikal itu siapa sebenarnya memahami itu?
Kita di dalam kehidupan berbangsa dan bernegara.
Ingin negara kita itu aman sehingga kebinekaan kita tidak mudah terkoyak, itu yang pertama.
Lalu yang kedua bahwa perkembangan terakhir.
Itu bahkan beberapa data yang kami temukan hasil riset teman-teman.
Itu menunjukkan bahwa teman-teman yang menjadi ASN.
Itu yang anti dengan atau tidak setuju dengan Pancasila.
Itu jumlahnya cukup signifikan.
Kemudian juga ada data lagi dari BNPT maupun lembaga lain.
Bahwa banyak ASN ASN kita itu yang mudah tergoda untuk ikut ikutan.
Menebarkan ujaran kebencian dan seterusnya.
Bahkan dalam kasus-kasus tertentu itu masjid digunakan untuk menebarkan ujaran kebencian.
Kategorinya apa sebenarnya, Pak? Maksudnya apa ya secara
Fisik lah, apa yang kemudian kita bisa labeling kalau ini adalah terindikasi radikal atau tidak begitu.
Apa sebenarnya parameternya?
Nah, terus kemudian sebelum jawab itu.
Itu kita kan juga tahu kemarin itu ada teman kita yang juga seorang ASN bergelar doktor.
Itu terindikasi ikut terlibat di dalam proses meramu bom molotov dan sebagainya.
Kan itu ada.
Nah, kalau ini dibiarkan, kalau kami dari BPIP.
Ketika memberikan masukan adalah bagaimana ASN itu bisa menjadi teladan bagi masyarakat.
Sehingga ketika dia di dalam kehidupan sehari hari.
Baik di dalam kehidupan yang offline, artinya darat.
Maupun yang online dengan medsos.
Itu lebih banyak menaburkan kebajikan dan seterusnya.
Sehingga sikap yang intoleran, gerakan yang mengarah kepada pemecahan belah.

Pada orang yang berbeda suku atau berbeda keyakinan dan seterusnya.
Karena dengan harapan meritokrasi itu bisa tumbuh kembang.
Memang ada kekhawatiran dari teman teman.
Sebagian teman-teman itu khawatir nanti SKB ini bisa mengganggu kebebasan.
Ya tentu dalam batas tertentu kebebasannya memang dibatasi.
Karena dia sebagai ASN sejak awal disumpah harus setia dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Pak Haryono, sebelum menjawab bagaimana kemudian labeling terhadap ciri-ciri radikal.
Yang dikategorikan oleh pemerintah. Saya ke Mas Tova.
Mas Ova, gimana? Sudah mendesak kemudian regulasi ini muncul?
Kan sebenarnya sudah ada nih di kementerian khususnya.
Sudah ada aturan aturan yang mengikat untuk perilaku dari ASN begini.
Yang pertama saya garis bawahi memang kalau khusus ASN ya.
Saya setuju sekali ASN itu.
Memang harus mengikuti tata aturan yang sudah mereka sepakat.
Termasuk janji untuk istilahnya tanda petik bayat ke Pancasila.
Itu sudah pasti harus taat itu.
Kalau memang tidak mau mengikuti sesuai janjinya.
Begitu juga dengan presiden, wakil presiden, menteri yang sudah pernah berjanji ketika dilantik.
Ya dia harus keluar mengundurkan diri atau pindah tempat kerja misalnya.
Tidak masalah. Tapi kalau terkait dengan pelayanan masyarakat ya.
Tapi kalau dalam kegiatan private, misalkan ASN.
Ngadain pengajian, itu nggak ada kaitan dengan pelayanan masyarakat, silakan saja.
Jangan sampai kemudian dicampur aduk ya.
Ketika kepentingan private keagamaan di masjid, di musola, sholat, pengajian dan sebagainya.
Lalu dicampur adukan dengan posisi dia sebagai ASN.
Tentu ini tidak adil juga, tidak proporsional. Itu yang pertama.
Yang kedua, mendesak atau tidak?
Sebenarnya bisa dibikin mendesak, juga bisa dibikin tidak mendesak.
Tergantung kepentingannya, tergantung keperluannya.
masyarakat itu sebenarnya sudah hafal ketika dipanggil
Ketika di parlemen itu dengan pemerintah sedang membahas anggaran misalkan.
Itu tiba-tiba banyak sekali terduga teroris ditangkepin muncul di mana-mana.
Nggak tahu ini ide dari terorisnya atau apa namanya aparatnya, saya nggak tahu.
Tapi ini sudah dihafalin masyarakat.
Sehingga mendesak, bisa dikatakan mendesak karena apa?
Ternyata memang banyak terduga teroris ngebom di Medan misalkan.
Atau menusuk Pak Wiranto misalkan.
Akhirnya menjadi seperti mendesak.
Maka bisa dibilang memang mendesak.
Karena perilaku istilahnya kekerasan sudah terjadi di depan mata.
Persoalannya adalah sampai saat ini saya nggak pernah melihat definisi radikal itu apa.
Bahkan dalam PP nomor 77 itu tidak disebutkan definisi radikalisme.
Padahal definisi lain disebut itu, tapi begitu radikal tidak ada.
Nanti artinya ini tafsiran aja nih menyasar.
Masyarakat disuruh menafsirkan sendiri sendiri.
Jadinya kesan yang saya tangkap ya, sepertinya disilahkan menafsirkan sendiri.
Apa itu radikal itu disuruh menafsirkan sendiri.
Oke, Pak Haryono, radikal itu sebenarnya apa dari versi pemerintah?
Diagnosa atau parameter yang digunakan untuk melabel radikal itu apa?
Ya, di dalam berbagai forum BPIP itu tidak nyaman itu kalau menyebut radikal atau radikalisme.
Karena kebetulan saya orang sejarah itu sejak zaman pergerakan nasional.
Ada yang disebut dengan partai beraliran radikal, yaitu yang non kooperasi tujuannya merdeka.
Dalam arti konotasinya konotasi positif.
Tapi kalau akhir-akhir ini kan radikalisme punya tafsir yang kurang positif atau pejoratif atau negatif.
Nah, ini yang sering menimbulkan perdebatan.
Kalau kami di BPIP itu lebih memposisikan adalah kelompok-kelompok yang intoleran.
Dan kemudian menjadikan sikap intolerannya itu dalam tindakan yang menghalalkan kekerasan.
Kalau menurut saya kalau itu diterjemahkan semacam itu tidak akan menimbulkan.
perdebatan yang luar biasa.
Karena Pancasila sebenarnya yang dihadapi bukan radikalisme dalam bentuk terorisme.
Tapi juga radikalisme pasar yang merajalela ini juga harus kita sikapi bersama sama.
Kalau konteksnya masuk ke ASN gimana?
Kalau masuk ASN ya itu tadi ada tafsir bahwa yang dimaksud radikalisme adalah.
Kelompok yang potensial mengganggu eksistensi NKRI.
Jadi mereka yang bergerak di dalam gerakan terorisme.
Itu termasuk kelompok-kelompok yang radikal.
Permasalahannya kan kita menunggu suasana ini kita nanti seperti di Suriah atau tidak.
Nah, justru ini tergantung pada persepsi kita masing-masing, asumsi kita, ini mendesak atau tidak dan seterusnya.
Jadi masih diberikan kepada masyarakat untuk menafsirkan sendiri ya.
Pak Syafiq lah kalau gitu yang jawab. Udah senyum-senyum dari tadi. Untuk.
Untuk menjawab ini, memahami radikalisme tadi yang Mas Tova bilang, Pak Aryono bilang, kalau dari perspektif.
Pertama, saya kira kita harus letakkan dalam konteks.
Karena sejarah penggunaan istilah radikalisme itu panjang sekali.
Mungkin kalau dalam konteks internasional istilah ini sebetulnya dulu digunakan oleh pejabat Amerika Serikat untuk menunjukkan gerakan yang dilakukan oleh Khomeini, revolusi Iran tahun 1979.
Jadi pertama kali istilah ini digunakan itu di media Amerika Serikat.
Bahwa apa yang dilakukan oleh Khomeini melengsarkan Shah Iran itu dianggap sebagai tindakan radikal.
Kemudian di dunia internasional istilah ini lalu diasosiasikan dengan gerakan apa yang disebut dengan gerakan political Islam yang berkaitan dengan Islam.
Sudah barang tentu sejarah yang panjang ini juga memiliki konteks di Indonesia.
Mendefinisikan radikalisme ini terkait dengan kecenderungan gerakan political Islam.
Lalu merujuk kepada persoalan persoalan seperti gerakan anti Pancasila, gerakan khilafah, dan lain sebagainya.
Tapi memang definisi ini kontroversial.
Karena istilah radikalisme itu sendiri kan memang memiliki konotasi yang luas gitu.
Sudah sejauh itu kalau Anda lihat di Indonesia?
Kalau saya lihat di Indonesia, saya kira saya lebih senang menunjuk peristiwanya saja.
Misalnya peristiwanya saja.
Karena radikalisme ini seolah olah semua menjadi apa ya, semua tindakan bisa dimasukkan dalam kategori radikalisme.
Termasuk tindakan politik ya yang mungkin bertentangan dengan pandangan politik rejim itu juga bisa dikategorikan sebagai radikalisme sekarang ini.
Tapi saya lebih suka bahwa yang disebut radikal itu kalau ada misalnya pertanda ujaran kebencian.
Ujaran kebencian yang didasarkan kepada agama, misalnya perbedaan agama, etnis, ras, dan lain sebagainya.
Atau juga ingin mendirikan sistem politik.
Yang berbeda dengan sistem politik Islam.
Sistem politik Islam yang berbeda dengan konsensus kita.
Kenapa sistem politik Islam?
Karena selama ini yang apa namanya Islam sebagai sebuah mayoritas.
Sebagian dari mereka masih ada cita-cita untuk menginginkan bahwa negara ini sebagai negara Islam.
Apakah khilafah atau apa dan sebagainya.
Berarti memang belum jelas ini asosiasinya ke mana.
Golongan tertentu kah?
Atau agama tertentu kah ini?
Saya pastikan kalau yang dimaksud pemerintah itu yang terkait dengan tindakan tindakan itu.
Tapi di PP-nya, di regulasi yang muncul tidak disebutkan secara spesifik.
Tafsiran ini semakin liar.
Justru itu sebagai sebuah kelemahan kalau tidak ada definisi.
Misalnya deradikalisasi itu kan terkait dengan keinginan pemerintah untuk melakukan semacam pengembalian kembali.
Orang yang apa ya, orang yang.
Terkontaminasi dengan ideologi radikal.
Saya lebih senang disebut dengan disengagement daripada deradikalisasi.
Narasinya aja yang harus di ini.
Nanti kita juga akan ke Pak Haryono lagi menanyakan bagaimana kemudian sejauh apakah efektivitas dari lembaga negara BPIP dan juga DPR dengan apa namanya dengan agenda-agendanya yang berkaitan dengan Pancasila ini juga sudah jalan.
Tapi kemudian dianggap belum sempurna.
Layar Demokrasi akan kembali usai jeda, tetap bersama kami.
Kita kembali di diskusi kita malam ini.
Kan tadi kita sudah membahas definisi radikal ini sebenarnya memang belum jelas gitu bahwa kemudian aksi-aksi kekerasannya yang dilakukan untuk mengganti ideologi.
Sekarang sudah sejauh mana sih Pak efektivitas dari lembaga seperti DPR? Kan ada 4 pilar kebangsaan.
Itu dalam satu tahun bisa 4 kali 5 kali begitu.
BPIP juga gencar ideologi Pancasila digaungkan gitu.
Tapi kemudian lahir lagi regulasi yang dua ini, apalagi sebenarnya?
Yang dalam bahasa sederhana kan ada proses.
Yang rawan begitu? Siapa yang rawan?
Mengamalkan Pancasila dan mengamankan Pancasila.
Sehingga kalau gerakan radikalisme itu kan sebagian mencoba untuk mengimpor pikiran, mazhab atau ideologi yang berasal dari luar.
Kita sebut saja sebagian dari Timur Tengah itu kan ada yang secara eksplisit menyatakan dirinya ingin mencontoh itu, bahkan menyebut dirinya sebagai bagian dari bagian sana.
Kalau yang semacam itu kalau dibiarkan tentunya juga akan berbahaya bagi negara kita.
Seperti aja kita itu ingin sehat, menunggu sakit dulu atau apa.
Nah, sehingga SKB maupun peraturan pemerintah nomor 77 itu adalah upaya bagaimana negara kita itu bisa tetap stabil satu sisi.
Kemudian di sisi lain juga bisa terutama ini terutama kepada ASN ini.
Bagaimana ASN bisa menjadi contoh dan teladan.

Karena problem yang kita hadapi sekarang, contoh sederhana aja di Wamena dan sebagainya.
Ketika pembangunan infrastruktur fisik dijalankan dengan masif, tapi pembangunan infrastruktur nilai tidak berjalan dengan imbang.
Ya kita lihat 2 malam ternyata bisa habis dan sebagainya.
Maka penanaman nilai-nilai Pancasila itu menjadi sebuah keniscayaan sehingga kami dari BPIP itu ada terorisme atau tidak.
Ada gerakan radikalisme atau tidak.
Pancasila harus diamalkan dan diamankan bersama sama.
Oke, Mas Tova gimana? Masih ambigu dong dengan adanya ini regulasi dan pemahaman dan definisi yang belum jelas ini?
Jadi pertama gini, dulu sekitar tahun 2006 kalau tidak salah itu Ketua Umum PP Muhammadiyah pernah diundang ya ke Amerika untuk semacam diajak tanda tangan ya.
Menyetujui, menyepakati sebuah definisi radikalisme.
Radikal itu apa?
Waktu itu tidak mau berangkat karena waktu itu dengan Pak Hasyim Muzadi sekalian itu sepakat bahwa ini adalah akan membahayakan umat Islam khususnya di Indonesia.
Kalau definisi itu ditandatangani.
Oleh karena itu, karena tidak berangkat, ya tadi saya sebutkan pada bingung mendefinisikan ini.
Saya pernah berdiskusi dengan beliau, guru besar UIN.
Beliau sudah almarhum sekarang.
Itu saking bingungnya mendefinisikan radikalisme.
Itu beliau cuma mengatakan indikator.
Jadi menurut beliau indikasi seorang radikal atau tidak itu jika menyetujui atau ingin ikut misalkan menangkap pasangan laki-laki perempuan yang belum menikah.
Yang mereka berada di suatu penginapan.
Itu disebut radikal.
Setuju atau ingin ikut menutup warung remang-remang yang dia dianggap mengganggu kehidupan beragama pada waktu Ramadan misalkan.
Itu dianggap radikal.
Atau setuju dan ingin ikut.
Untuk membantu negara lain yang dia merasa dijajah oleh pihak pihak lain.
Misalkan katakanlah di Suriah, di Palestina.
Itu dianggap radikal.
Jadi beliau ini peneliti di Lakip.
Itu mendefinisikan radikalisme itu sesuai dengan mindset beliau.
Karena memang nggak ada definisi yang baku kan.
Oleh karena itu beliau hanya mengatakan indikator indikator.
Oleh karena itu dalam penelitian beliau tahun 2010 atau 2015 saya agak lupa.
Itu penelitian beliau sempat menghebohkan dunia media kita.
Sampai sebuah stasiun televisi itu.
Menyimpulkan bahwa kampus itu sarang radikal.
Radikal, gitu. Akhirnya diprotes.
Kemudian televisi itu meralat dan menyediakan waktu satu jam.
Untuk disediakan kepada mahasiswa untuk melakukan klarifikasi.
Itu gara-gara penelitian yang berawal dari definisi yang tidak jelas.
Kalau definisi nggak jelas.
Mau dibuat PP, dibuat undang-undang, dibuat apa pun.
Itu akan cenderung menyesatkan.
Banyak masalah akhirnya menjadi fitnah.
Seolah olah yang di sini mayoritas muslim itu menjadi tertuduh.
Oke, golongan tertentu jadinya jadi tertuduh.
Kita coba lihat di plasma di belakang kita ini.
Ini adalah pihak pihak yang dianggap rentan.
Terpapar paham radikal terorisme menurut PP nomor 77.
Akses terhadap informasi yang bermuatan paham radikal terorisme.
Memiliki hubungan dengan orang kelompok yang diindikasikan memiliki paham radikal terorisme.
Memiliki pemahaman kebangsaan yang sempit yang mengarah pada paham radikal terorisme.
Dan atau memiliki kerentanan dari aspek ekonomi, psikologi, dan budaya.
Untuk dipengaruhi oleh paham radikalisme.
Saya kira istilahnya ini radikal terorisme ini lebih clear.
Maksudnya adalah violent extremism.
Kalau sekarang istilahnya seperti itu.
karena lebih spesifik
Kalau hanya radikal saja itu masih blur ya. masih buyar ya,
Tapi kalau radikal terorisme ini clear.
Clear dalam pengertian bahwa sebetulnya yang kita tentang itu adalah tindakan kekerasan.
Tindakan kekerasan yang didasarkan kepada paham.
Itu seperti itu.
Jadi kalau sudah ada tindakan ya harus apa namanya harus diberi sanksi.
Tapi kalau hanya radikal saja.
Ini yang orang lalu berasosiasi.
Itu siapa sih, ini siapa.
Dalam bahasa Inggris itu sekarang istilahnya disebut violent extremism.
Radikal terorisme ini.
Tapi saya nggak tahu apakah istilah ini istilah baku.
Dan dia kenapa menggunakan istilah seperti ini?
Sementara Perserikatan Bangsa-Bangsa sebetulnya lebih memilih penggunaan istilah violent extremism.
Ekstremisme yang memiliki dampak kekerasan.
Kalau poin-poin yang tadi ada beberapa 4 poin begitu.
Yang poin keempat begitu, ini gimana memahami?
bahwa kemudian memiliki kerentanan dari agama
Memiliki kerentanan dari aspek ekonomi, psikologi, dan atau budaya.
Hingga mudah dipengaruhi oleh paham radikal terorisme.
Ya, ini sebenarnya bukan masalah tafsiran kan.
Menurut saya kan faktanya teman teman yang suka menggunakan kekerasan menjadi teroris.
Itu kan penyebabnya macam-macam.
Ya bisa karena dia melihat kesenjangan sosial ekonomi yang terlalu menganga atau terlalu lebar.
Dan dia kemudian ingin langsung bertindak bahwa ini tidak adil.
Kemudian dia meledakkan dirinya.
Tapi juga ada ketidakpuasan.
Dalam proses kehidupannya.
Kemudian dia bahasa sederhananya ikut hijrah supaya nanti bisa langsung masuk surga dan seterusnya.
Kemudian juga ada aspek budaya yang ada di dalam masyarakat kita.
Di mana perubahan-perubahan di era globalisasi yang begitu cepat tidak bisa diikuti dengan baik dan seterusnya.
Sehingga di sini menimbulkan ketidakpuasan pada pribadi.
Nah, inilah yang memang tantangan kita bahwa khususnya kami dari BPIP.
Menjadikan upaya membangun kebangsaan yang sehat itu harus ditumbuh kembangkan.
Sehingga Pancasila sebagai sebuah dasar negara tidak berhenti kepada proses menciptakan harmoni sosial.
Kerukunan dan toleransi.
Tapi juga bagaimana membuat Indonesia maju.
Sehingga tadi ada salah miskomunikasi begitu.
Bahwa seolah olah kalau kita bicara tentang keteladanan dengan prestasi itu tidak terkait dengan Pancasila.
Justru Pancasila itu selain menjadikan masyarakat atau warga negara kita itu punya toleransi yang tinggi.
Sehingga kita bisa bersatu.
Tapi juga harus punya prestasi.
Karena tanpa prestasi kita nggak akan bisa maju, makmur dan seterusnya.
Kalau untuk yang poin ketiga ini.
Memiliki pemahaman kebangsaan yang sempit dan mengarah pada paham radikal terorisme.
Ini bagaimana mendeteksinya?
Diagnosanya sejauh apa?
Ada tim khusus?
Atau apakah juga kemudian saat ini sudah ini diterapkan sifatnya aduan begitu ya?
Nanti apakah ada klarifikasi juga kah atau bagaimana menganalisanya?
Kalau di SKB terutama itu kan tidak semua aduan langsung dilakukan tindakan.
Pasti akan dilakukan oleh pimpinannya.
Itu verifikasi ini benar atau tidak.
Data ini dari mana? Ya.
Kemudian si terduga itu bisa memberikan.
Bahwa apa yang saya lakukan ini sesuai dengan tuduhan atau tidak dan seterusnya.
Karena di dalam Pancasila kita kan yang jelas.
Nasionalisme kita itu kan bukan nasionalisme yang sempit.
Bukan chauvinisme itu.
Tapi nasionalisme yang inklusif.
Sehingga kita saling menghargai orang yang berbeda etnis, berbeda ras sampai dengan berbeda keyakinan.
Mas Tova, ini menarik sebenarnya.
Kalau dilihat per poin.
Saya juga ingat Mas Nova bagaimana juga kemudian sering begitu ya nge-tweet begitu sehingga akunnya juga sering disuspend begitu ya.
Karena ada salah tafsir.
Bagaimana kemudian kalau ini diterapkan?
Ini memang lucu.
Saya jujur saja.
Publik itu pasti menganggap yang disebut siapa itu Habib Rizik.
Itu pasti dianggap dia wawasan kebangsanya sempit gitu.
Orang pasti mayoritas menganggap seperti itu.
Opini publik melalui media massa.
Media sosial digalang begitu.
Social judgment begitu ya? Judgment begitu.
Sehingga HRS ini disebut wawasan kebangsaannya sempit.
Padahal tesis dia tentang Pancasila.
Kalau kemudian ada yang nantang.
Ayo, siapa berani sama Habib Rizieq?
tampaknya nggak ada yang berani juga
disitusi tentang pancasila
Wong tesis dia tentang Pancasila.
Jadi memang itu susah untuk tadi istilah diagnosa itu.
Itu ukurannya gampang standarnya.
Alat medisnya itu elektrik bisa.
Bagaimana dengan pemikiran?
Bagaimana dengan pandangan-pandangan hidup?
Dengan pandangan-pandangan sosial.
Oleh karena itu.
Ini saya sarankan kepada aparat terutama.
Ini kan sebenarnya nggak ada gini.
Agama Islam itu.
Tidak ada mengajarkan maupun menyarankan anjuran untuk melakukan teror.
Melakukan radikalisme apa tadi?
Nggak ada itu.
Tapi kemudian ada orang.
Mengatasnamakan agama Islam.
Sebenarnya kita itu sudah clear.
Nggak ada kaitan.
Agama terkait itu karena apa?
Mereka menumpang pada agama.
Oleh karena itu.
Dalam tindakan-tindakan pemberantasan terorisme.
Maupun pencegahan terorisme.
Setidak-tidaknya tolong tidak mengaitkan itu.
Menurut saya tidak etis.
Kalau kemudian Al-Quran dijadikan barang bukti terorisme.
Kalau kemudian buku-buku yang disimpan oleh teroris.
Buku itu dipakai oleh seluruh pesantren se-Indonesia.
Untuk mengajarkan transfer knowledge kepada santri.
Di sekolah-sekolah NU.
Lalu buku itu disita sebagai barang bukti.
Secara hukum memang harus disita.
Tapi dalam perasaan apa ya?
Dalam sosial hukumnya itu kayaknya nggak etis.
Kalau kemudian buku-buku yang dipakai oleh sejuta.
Seluruh umat manusia.
Umat Islam itu kemudian disita sebagai barang bukti.
Ini kan misalnya mengapa ya, memukul secara halus terhadap.
Memaksa mengaitkan agama Islam dengan terorisme secara langsung.
Padahal nggak ada langsung.
Mereka hanya menumpang sebagai apa?
Agamanya tidak salah.
Clear di situ ya.
Bahwa kemudian tidak ada agama tertentu yang diasosiasikan dengan radikalisme.
Tapi ini adalah golongan-golongan kalau kelompok-kelompok orang tertentu.
Termasuk ASN kalau memang mau mengatur.
ASN nggak boleh pakai cingkrang.
Nggak boleh apa cadaran.
Tidak perlu menyebut tentang cadarnya.
Ikopnya tentang isbalnya.
Cukup aturannya saja gitu.
Diagnosanya apa, obatnya juga apa, saya nanti ke Mas Syafiq.
Kita akan break dulu.
Layar Demokrasi akan kembali usai jeda.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Pak Haryono masih bersama kita, Mas Tova dan Pak Syafiq.
Pak Syafiq, tadi Mas Tova bilang.
Salah diagnosa nanti kalau tidak tepat.
Walaupun dengan peralatan yang canggih.
Tapi obatnya juga nggak tepat.
Malah tambah sakit.
Untuk konteks ASN ini bagaimana kemudian ini mengidentifikasi?
Ya, saya kira begini.
Benar kalau kita melakukan kesalahan mendiagnosa.
Itu remedinya, obatnya akan bisa salah juga gitu.
Tidak menyembuhkan tapi malah memperparah.
Karena parameternya nggak jelas nih.
Dalam konteks ini juga saya ingin memberikan perspektif ya.
Bahwa ketika isu radikalisme ini muncul dan dimunculkan oleh presiden pada saat itu.
Salah satu yang menjadi motor gerakannya adalah Kementerian Agama.
Kalau kita lihat di Kementerian Agama, justru persoalan ekstremisme.
Radikalisme itu hampir tidak kita temukan di pesantren-pesantren yang dimiliki oleh.
Atau berasosiasi dengan Kementerian Agama.
Kemudian lembaga lembaga pendidikan Islam di bawah Muhammadiyah dan NU.
Dan lembaga lembaga yang lain.
Itu sangat sangat sangat sulit ditemukan indikasi ekstremisme, radikalisme itu sendiri.
Karena itu bagi saya kita memang perlu melakukan upaya untuk secara serius.
Meneliti dan mendiagnosa sebetulnya apa yang disebut dengan.
Indikator-indikator tadi yang dikatakan oleh Bung Tofa.
Dan juga gejala gejala yang mengarah pada tindakan radikalisme itu.
Kalau kita bisa melakukan comprehensive research, investigation terhadap masalah itu.
Mungkin kita bisa memberi atau merinci obat mana yang cocok.
Karena degree-nya pasti akan berbeda-beda.
Sementara ini ada teori yang mengatakan kalau.
Orang untuk sampai menjadi ekstremis itu melalui dulu apa yang disebut dengan.
Bertindak secara intoleran, lalu radikal, lalu teroris. Gitu.
Tapi pada radikalisme itu sendiri sebetulnya kita masih bingung.
Tidak cukup bukti atau tidak cukup tanda untuk dijadikan sebagai kasus.

Lain dengan ekstremisme.
Yang ada violence-nya, ada tindakan itu.
Masalahnya pemerintah ini selalu terjebak dalam istilah deradikalisasi itu.
Seharusnya bukan deradikalisasi, tapi yang teroris ini disengagement.
Jadi supaya dia nggak terikat lagi dengan terorisme.
Kalau radikalisme itu one step memang menuju terorisme bisa.
Tapi juga bisa tidak.
Juga bisa tidak. Pendekatannya apa kalau gitu?
Kalau saya sih pendekatannya harus luas.
Tidak hanya semata mata didekati lewat pendekatan keagamaan.
Politik keagamaan itu.
Juga harus persuasif.
Pendekatannya tidak boleh security approach.
Tapi pendekatan prosperity approach.
Bagaimana kita sebanyak mungkin seperti lembaga Mas Haryono ini.
Menciptakan tindakan tindakan yang mengarah kepada prosperity gitu.
Bukan security, bukan keamanan yang didahulukan.
Tapi bagaimana orang itu kalau memang ada indikasi ke sana.
Itu didekati, kemudian diberi semacam program program.
Atau diajak berdiskusi, dipahami masalahnya seperti apa dan sebagainya.
Sudah sejauh mana Pak pendekatan pendekatan ini untuk mengindikasi?
Kalau kemudian ASN ini memang terpapar radikalisme.
Apa yang sudah dilakukan dan bagaimana pendekatan ini dijalankan oleh pemerintah?
Kalau kami bekerja sama dengan LAN dan seterusnya itu kan ada sekolah kepemimpinan ya.
Jadi teman-teman yang mau masuk grade apa?
Eselon 3, eselon 4, 3 sampai 1 itu kan ada diklat yang terkait dengan wawasan kebangsaan bagian bawa kita.
Kemudian yang keseharian itu minimal setiap minggu.
Pemerintah atau instansi instansi itu kan ada upacara.
Dan dalam upacara itulah pimpinan memberikan penjelasan-penjelasan dan seterusnya.
Dan dari.
Diskusi dengan teman teman pimpinan yang ada di SKB.
Itu biasanya kalau ada teman-teman kita yang dianggap intoleran dan sebagainya itu.
Nggak langsung ditegur, tapi diajak diskusi kenapa dan seterusnya.
Baru ketika diajak diskusi, kemudian teguran lisan itu nggak mempan.
Itu baru ada peringatan tertulis dan seterusnya.
Jadi sebenarnya ASN tidak perlu takut bahwa ketika dia sebagai ASN melakukan tindakan itu.
Tindakannya itu membahayakan negara atau tidak.
Selama dia bisa menjelaskan konteksnya seperti apa.
Kalau dituding itu represif gimana?
Ya, sekarang permasalahannya negara itu perlu menegakkan aturan atau tidak.
Karena kalau seperti kemarin itu kita lihat ada beberapa teman kita mungkin karena pilkada.
Sampai dengan pilpres dan seterusnya.
Itu medsosnya ASN ujaran kebencian tidak dengan orang luar.
Tapi dengan antar teman sekantor aja terjadi.
Nah, kalau ini dibiarkan ya.
Ini kan.
Bisa membahayakan bagi layanan kita semua.
Sehingga makanya ASN itu tidak hanya dilarang ikut menjadi anggota partai politik.
Tapi dia juga nggak boleh ikutan kampanye.
Karena kalau gitu kampanye seperti kemarin kita lihat aja jujur.
Bahwa baik di dalam pilkada maupun di pilpres itu tidak hanya konfrontasi dengan orang yang non ASN.
Tapi dengan sesama ASN itu terjadi dan datanya ada.
Kan gitu. Nah, ini yang.
Itu kemarin itu atasan langsungnya tidak bisa bertindak, alasannya belum punya payung hukum.
Maka payung hukum SKB inilah yang ingin dilakukan.
Jadi sekali lagi.
Walaupun di satu poinnya juga ada soal menyatakan pendapat dan kritik positif terhadap pemerintah ini juga.
Ini juga harus jelas begitu bahwa ini tidak ada membatasi hak mengeluarkan pendapat.
Berkomentar tentang bangsa dan negara begitu untuk jalur positif begitu.
Enggak, ini kan contoh sederhana dari data yang kami diskusikan.
Ketika ada ASN menyebut atasannya itu PKI atau itu nama binatang gitu.
Nah, yang gitu-gitu kemarin itu ada data-data semacam itu.
Jadi yang justru di sini kan kita bagaimana mendidik atau mengajak teman-teman ASN.
Bagaimana menggunakan kata dan diksi yang tidak saling melukai.
Baik kepada bawahan maupun atasan.
Nah, inilah yang perlu kita tekankan.
Kalau dari paparan Pak Haryono, bisa kemudian pemerintah mengklasifikasi hal hal itu?
Bisa saja sebenarnya.
Ini kan persoalannya kan cara penempatan diri.
Mohon maaf nih, bos-bos ASN ini yang perlu diatur.
Misalkan mohon maaf sekali, mulutnya menak misalkan.
Mulutnya menteri apalagi, menteri apalagi, bahkan ada menteri segala menteri.
Itu bisa ngomentari kementerian lain sampai di medsos itu saya baca ini menteri segala urusan gitu.
Sampai apa.
Menteri Agama bisa mengurusi kementerian lain.
Kalau memang nggak.
Sesuai Pancasila kau keluar saja, padahal tidak terjadi di Kementerian Agama.
Jadi pertama ini memang betul.
Ini soal media ini memang sangat susah sekali.
Asn ini saya kira juga manusia.
Mereka punya kepentingan untuk menghibur diri dengan media sosial.
Persoalannya dia kan punya aturan khusus ya.
etikanya harus dijaga
Etikanya harus dijaga lah.
Cara mengatasi ASN ini menurut saya yang kadang-kadang mohon maaf sekali keliru.
Mestinya hanya internal untuk ASN.
Tapi bosnya ASN ini kemudian embernya itu keluar melalui media massa.
Sehingga yang bukan ASN terimbas, terkena dan tersinggung dengan omongan itu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, media massa, media mainstream.
Ini kan Dewan Pers itu pernah mengeluarkan namanya.
Ini khusus terkait dengan radikalisme terorisme ya.
Mengeluarkan namanya pedoman peliputan terorisme.
Mestinya seluruh media massa itu nggak boleh pertama ya.
Memberitakan proses yang sangat detail.
Tentang penangkapan, terorisme dan secara umum.
Yang kedua, tidak boleh mengaitkan agama yang dipeluk oleh pelaku atau korban dengan pelakunya.
Tidak boleh itu.
Dengan berbagai narasi maupun variasinya.
Misalkan pelaku ini rajin sholat Jumat, rajin sedekah, rajin pengajian, rajin di masjid dan seterusnya.
Itu nggak boleh sebenarnya menurut Dewan Pers.
Tapi saya tidak pernah melihat ini ditaati.
Sampai sejak itu dibuat tahun 2015 sampai pada tahun 2019.
Ini masih terjadi.
Dewan Pers mengeluarkan ini tentu ada alasannya. Kenapa?
Karena sejak tahun 2001 ada kejadian di Bali, ada Amerika di Bali.
Langsung sampai 2014, ini media selalu melanggar.
Dengan apa? Dengan cara itu.
Selalu mengaitkan kejadian terorisme itu dengan agama tertentu.
Dalam hal ini agama Islam.
Sehingga ini efek yang ditimbulkan, ini pukulan kecil sebenarnya.
Tapi ini membuat efeknya besar sekali.
Orang yang tidak terlibat dengan terorisme, mereka menjadi ikut sakit hati.
Padahal dalam PP nomor 77 ini juga disebutkan nanti deradikalisasi itu hanya dilakukan terhadap apa?
Tersangka, terdakwa, mantan napi, dan keluarganya.
Bukan untuk di luar itu.
Tapi sekarang kita lihat deradikalisasi itu acara agendanya.
Dia adakan di sekolah, di kampus.
Memang title-nya bukan deradikalisasi, tapi kontennya itu sebenarnya deradikalisasi.
Kalau ini memang mau dilaksanakan nanti berarti itu mulai mengerucut.
Bahwa yang menjadi peserta deradikalisasi hanya terbatas sesuai dengan PP.
77. Tidak bisa melebar ke mana-mana.
Kan kasihan nih NU pesantren diadakan deradikalisasi.
Muhammadiyah di kampus ada deradikalisasi.
Menurut PP ini hanya terbatas saja.
Tersangka, terduga, tersangka, terpidana, terdakwa, terpidana, mantan napi dan keluarganya.
Maupun kelompok yang diduga terkait dengan kelompok terorisme dan intoleransi.
Apa tadi radikalisme tadi itu.
Ya sayangnya sekali lagi bagaimana cara mengidentifikasi bahwa kelompok itu betul-betul terkait dengan radikalisme terorisme.
Ini harus jelas sosoknya. Kalau nggak jelas itu nonsen.
Oke, kalau secara makro PP 77 dan juga SKB ini berarti menurut Anda sudah pas.
Bukan narasi untuk membungkam menyampaikan sesuatu yang sifatnya.
Kalau secara prinsip, tidak ada satu aturan pun yang secara tertulis dengan secara jelas.
Tertulis untuk melanggar aturan.
kalau tertulis untuk melanggar hukum misalkan nggak ada
Tapi yang saya khawatirkan itu adalah penyalahgunaan wewenang.
Itu yang tidak kita bisa raba.
Kalau yang tertulis di PP itu bagus-bagus semua itu.
Nanti dalam prakteknya itu yang saya khawatirkan.
Namanya juga manusia, punya perut, punya kepentingan, itu bisa terpengaruh, tergoda.
Pimpinan kementeriannya juga harusnya ini ya aktif ya.
Pak Safik, formula apa sih sebenarnya yang dianggap paling pas untuk konteks sekarang?
Kan sekarang ini seperti.
Kegiatan deradikalisasi di seluruh kelompok masyarakat.
Itu sebetulnya pemerintah dalam perspektif saya ya.
Itu dihantui oleh temuan temuan yang cukup besar.
Karena itu salah satu problem utamanya itu adalah soal prevention, perlindungan.
Memang sebagaimana yang dikatakan oleh.

yang pernah menghadapi kegiatan hukum
Tadi deradikalisasi atau disengagement itu khusus untuk orang yang pernah.
Menjadi napi teroris dan lain sebagainya.
Walaupun datanya secara detail belum kita.
Oh, kalau itu ada, datanya itu ada.
Ada Pak ya? Ada.
Datanya itu ada.
Tapi persoalan radikalisme terorisme ini tidak hanya terkait dengan siapa yang melakukan tindakan itu.
Tapi juga bagaimana melakukan pelindungan terhadap masyarakat yang lebih luas.
Agar tidak terkontaminasi atau tidak terpengaruh oleh kegiatan kegiatan.
Yang bernada atau kegiatan radikalisme dan terorisme.
Itulah letaknya prevensi tadi, perlindungan tadi.
Cuma pelaksanaan di lapangan memang mungkin ada yang eksesif ya.
Terlalu berlebihan dan sebagainya.
Saya ingin mengomentari SKB itu.
Ada satu poin ya tentang like, dislike, love dan sebagainya.
Itu bisa dijadikan sebagai tanda bahwa orang orang itu.
Memang setuju pada tindakan radikalisme.
Tapi itu menurut saya agak berlebihan.
Agak berlebihan karena kan kita ini like and dislike kadang-kadang itu.
Bukan berarti setuju.
Apa ya? Kadang-kadang itu.
Menafsirkan itu tidak bisa dengan tafsiran.
Untung itu hanya maksudnya pelanggaran yang tidak ada sanksi kan.
Sanksinya mungkin hanya dinasehatin atau diberi apa.
Tapi.
Jangan sampai itu dijadikan sebagai sanksi yang berat.
Parameter yang cukup kuat untuk menghukum begitu ya.
Paling enggak orang yang melakukan itu diajak diskusi lah.
Jangan dikasih sanksi misalnya apa?
Penurunan pangkat.
Penurunan pangkat atau apa.
Apakah kemudian ini nanti akan di 11 kementerian saja atau lembaga saja?
Apa seluruh Indonesia ini juga mulai dari daerah-daerah lah mungkin.
Apakah ini juga akan menyasar ke sana?
Untuk kemudian ini bisa clear bahwa semua mendukung bahwa radikalisme dan terorisme ini tidak boleh berlaku di bangsa ini.
Yang ditandatangani itu kan semua kementerian punya jajaran sampai ke bawah.
Sehingga semua ASN yang ada di Indonesia harus tunduk pada etika dan aturan ASN.
Sosialisasinya sudah jalan ya Pak ya?
Nah, inilah yang menjadi penting.
Lalu yang kedua, tidak serta-merta ketika aduan itu langsung ada hukuman.
Atasan langsung itu melakukan verifikasi termasuk kepada orang yang diduga melakukan itu.
Nah, di sinilah BPIP itu berusaha bagaimana teman-teman yang diduga melakukan aktivitas intoleran atau sebagainya.
Itu nanti akan mencoba mengusulkan agar ada diklat khusus kepada ASN.
Harus diakui bersama bahwa ada pengakuan dari teman teman.
Itu ketika kami diskusi dengan teman teman pakar hukum saja.
Ini dalam arti bukan positif atau negatif ya, netral.
Ada seorang dokter hukum yang mengatakan, Pak, saya itu tidak tahu Pancasila karena sejak S1 tidak ngerti Pancasila.
Padahal Pancasila itu sebagai sumber dari segala sumber hukum.
Nah, sangat mungkin ASN ASN yang diterima di era tahun 2000-an ini.
Sejak perguruan tinggi, bahkan sejak SMA tidak memperoleh pendidikan Pancasila dan seterusnya.
Nah, inilah tantangan kita bersama.
Mas Tova gimana? Closing statement apa kemudian?
Tapi ini ada sisi positifnya.
Bagaimana pola ini bisa ditiru untuk diterapkan di Papua misalnya.
Kalau di sini kan bukan separatisme, ini kan soal terorisme.
Kalau di Papua itu separatisme.
Pola ini yang di Jawa ini bisa kita terapkan di sana.
Misalkan di Papua itu tiap ada deklat tentang anti separatisme atau deseparatisme.
Kalau perlu di setiap sudut seperti di Jakarta, di Pulau Jawa, ada tulisan anti separatis.
Kami menolak separatisme.
Apa itu bisa dilakukan di sana juga?
Sehingga ini ada keberimbangan.
Kalau di sini itu kan seolah olah agama tertentu.
Kalau ini dilakukan juga di sana, maka ini akan ada equality.
Fairness itu yang ingin kita tagih.
Kemudian pemerintah juga sudah siap dengan skema dan mekanisme dan formulanya.
Pak Syafiq dan kita semua lah, masyarakat tidak hanya pemerintah juga akan ikut mengawasi.
Dan apa namanya bisa turun langsung kalau kemudian kita sepakat bahwa radikalisme dan terorisme ini tidak boleh berlaku di Indonesia.
Terima kasih Pak Haryono, Pak Safi, dan Mas Tova.
Dan usai jeda kita punya informasi Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian mengusulkan pengkajian ulang pemilihan kepala daerah.
Usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.